Dewa, Dewa tolong aku Dewa. Jangan biarkan aku menikah dengan Raja.
Kita harus secepatnya ke tempat Putri sebelum Raja nikah sama Putri.
Gue juga mau kayak gitu, Sat.
Gue gak mau gara-gara gue Putri tuh nikah sama raja gak jelas itu.
Lagi dia lagi.
Aku udah tahu papa yang ngelakuin ini semua.
Tega papa ya.
Dewa, Papa tuh ngelakuin ini semua demi kamu loh.
Berapa kali sih Papa bilang sama kamu kalau Papa tuh nggak setuju.
Kamu menikah sama perempuan kotor itu.
Pah, udah berapa kali juga aku bilang ke papa.
Jangan pernah menghina orang aku sayang, Pa.
Hanya karena Putri itu dinodai orang lain.
Di mata aku Putri itu bersih, Pa.
Lebih dari kita.
Tapi sampai kapan kamu buta sama perempuan itu?
Kamu tuh punya masa depan, Dewa.
Udahlah, biarin aja.
Dia bisa menikah sama laki-laki yang sudah menghamilinya.
Aku gak akan ninggalin Putri.